Anda masih di CNN Indonesia Breaking News.
Kerusuhan di Rutan Cabang Salemba menjadi tragedi yang cukup besar.
Karena ada 9 polisi yang disandra, bahkan 5 di antaranya tewas.
Dan untuk membahas lebih lanjut mengenai tindakan terorisme ini,
Kita sudah terhubung dengan Alto Labetubun, analis konflik dan juga penggagas perdamaian.
Selamat siang waktu Indonesia, Pak Alto.
Selamat pagi dari Irak.
Baik, Pak Alto, terima kasih sudah bisa bergabung bersama kami.
Pak Alto, Anda pasti bisa memantau dari pemberitaan yang terjadi saat ini di Indonesia.
Jakarta di Kelapa II, tepatnya di Makobrimob.
Saya menjadi bisa apabila kita flashback di tulisan Anda pada tahun 2017.
Anda sempat meramalkan hal seperti ini bisa terjadi.
Pendapat Anda, Pak Alto?
Yang pertama, saya mengucapkan turut berduka cita atas korban 5 polisi.
Dari serangan teror yang terjadi di Makobrimob.
Jadi kalau kita melihat dalam
Tren penyerangan terutama kelompok Jamaah Ansarut Daulat ini.
Yang berafiliasi dengan ISIS dalam serangan-serangan mereka.
Serangan terakhir, itu memang ditargetkan polisi.
Tujuan mereka adalah menciptakan instabilitas.
Menciptakan dikotomi antara sesama penegak hukum.
Jadi polisi diserang dengan anggapan supaya dianggap polisi ini adalah serangan yang harus wajar untuk dilakukan.
Ini adalah.
Pecah belah yang dilakukan oleh kelompok afiliasi ISIS ini.
Dan tujuannya cuma satu, yaitu untuk menciptakan instabilitas.
Dan menciptakan eksistensi dari ISIS yang sudah hancur di Irak untuk berada di Indonesia.
Jadi tujuan terakhir adalah menciptakan Daulah Al-Islamiyah di Indonesia.
Pak Alto, tapi apakah kejadian ini memang sebegitu terafiliasinya?
Apakah ini terjadi dulu dan ISIS langsung bisa mengklaim?
Karena ini memang masih terafiliasi dari jalur yang mereka miliki, yaitu Ansarut yang sama dengan ISIS.
Yang pertama memang itu harus dianalisa lagi tentang dukungan ISIS.
Biasanya memang ISIS selalu mengklaim segala serangan yang ada untuk meningkatkan pamor mereka.
Saya tidak yakin kalau memang ini adalah perintah dari ISIS.
Tetapi yang pasti serangan ini merupakan inspirasi yang dilakukan.
Terinspirasi dengan serangan-serangan ISIS.
Jadi ini adalah serangan teror yang memang sudah direncanakan sebelumnya.
Tidak mungkin ini sesuatu yang terjadi begitu saja cuma gara-gara makanan yang terlambat.
Ini adalah sesuatu yang sudah direncanakan.
Harus diingat bahwa para teroris ini adalah orang orang yang melakukan counter surveillance terhadap aparat yang berjaga.
Mereka juga pelajari aparat yang menjaga mereka.
Mereka melihat tren siapa saja yang bagaimana posisi pertukaran.
Penjaga, siapa saja yang bisa didekati.
Kapan waktu di mana aparat yang menjaga itu lelah dan celah.
Itu semua counter surveillance itu dilakukan.
Jadi memang perlu ada perubahan terhadap SOP yang bukan cuma di Polri.
Tetapi juga semua lembaga-lembaga misalnya di detention center yang lain yang menangani napi terorisme.
Baik, jadi ini benar-benar sama sekali bukan mengenai makanan yang terus hanya terjadi serangan.
Sebegitu besarnya dan menewaskan 5 orang.
Ini merupakan serangan yang sudah direncanakan.
Kira-kira seperti apa, Pak?
Kalau dari analisa Anda, bentuk perencanaan dari pertama kali sampai akhirnya mereka berani ataupun siap untuk menjalankan rencananya ini.
Satu hal yang perlu diingat bahwa orang orang ini bukan orang orang yang bodoh.
Mereka ini adalah orang-orang yang juga dilatih untuk melihat target.
Jadi pada saat mereka di dalam penjara ini sudah pasti mereka melakukan seperti saya.
Mereka sudah mengetahui di mana tempat yang ada bahan peledak dan juga persenjataan.
Siapa saja polisi-polisi penjaga mereka itu yang selalu berotasi.
Jadi mereka bisa melihat celah-celahnya.
Nah, ini sudah pasti dipersiapkan jauh-jauh hari dan makanan itu hanya trigger saja.
Dan saya yakin aparat juga harus bisa menganalisa ini tentang kira-kira triggernya kenapa sampai bisa terjadi dalam waktu 40.
atau tiga puluh enam jam yang lalu
Jam yang lalu. Baik, Pak Alto, apakah kejadian ini juga sepertinya bisa memantik sel-sel teror lainnya di Indonesia?
Apakah juga seperti bisa menginspirasi para teroris lain untuk melakukan hal yang sama?
Karena ini merupakan corengan besar untuk tubuh kepolisian.
Begitu ada di kandang sendiri diserang dengan membabi buta seperti ini.
Secara tidak langsung dia akan meningkatkan spirit perjuangan.
Kelompok atau sel-sel teroris yang masih ada di Indonesia.
Tetapi menurut saya apa yang membuat sehingga mereka merasa dia mendapat angin itu karena juga terjadinya banyak pernyataan-pernyataan politik dari politisi-politisi oportunis di tingkat tertinggi.
Yang membuat seakan-akan mereka mendapat angin untuk tetap bisa beroperasi di Indonesia.
Dan juga banyak gerakan-gerakan intoleran yang terjadi di Indonesia.
Yang juga itu secara tidak langsung memberikan angin bagi kelompok teroris ini.
Mereka merasa bahwa mereka bisa hidup di Indonesia dan tidak akan diapa-apain.
Karena ada dukungan politik walaupun tidak langsung.
Tapi secara persepsi itu terjadian itu sangat berbahaya bagi Indonesia.
Sekarang ini mungkin korban kita adalah 5 polisi.
tetapi harga diri bangsa ini kesatuan bangsa ini adalah nilai yang tidak bisa ditawar tawar buat gerakan seperti begini

Bisa didetailkan bentuk dukungan politik yang seperti apa, Pak?
Yang dianggap sebagai dukungan oleh para teroris ini?
Saya pikir banyak pernyataan-pernyataan yang menyerang pemerintah tanpa alasan yang jelas.
Kegiatan-kegiatan kelompok-kelompok intoleran yang sangat vulgar ditampilkan di televisi.
Spanduk-spanduk dan model-model seperti begitu.
Itu tidak langsung memberikan dukungan membuat mereka kelompok-kelompok teroris ini jadi.
Menjadi semakin beringas.
Nah, harus diingat bahwa di Indonesia sebenarnya kelompok teroris ini sangat minoritas.
Kelompok radikal sangat minoritas.
Tetapi kelompok intoleran itulah yang semakin meningkat trennya.
Dan juga semakin meningkat dalam penguasaan media massa.
Mereka selalu menjadi narasi-narasi yang seakan-akan menggambarkan bahwa inilah wajah Indonesia sebenarnya.

Kita adalah meningkatkan narasi-narasi.
Untuk meng-counter itu narasi-narasi positif.
Itu harus dikembangkan lebih tinggi sehingga bisa mengcounter narasi-narasi negatif.
Yang selama ini mendominasi media-media massa dan juga media-media sosial lainnya.
Jadi bukan memberikan layar ataupun tempat ya Pak.
Tidak memberi panggung untuk mereka begitu ya Pak?
Betul, itu sangat tepat sekali.
Baik, Pak Alto, ini saya juga penasaran.
Apabila kita telaah lebih jauh kan background para napi teroris ini kan semuanya berbeda-beda.

Mereka akhirnya bisa menyatu untuk melakukan kerusuhan kemarin ini.
Apakah ini didasari dengan rasa sama-sama pernah melakukan teror?
Sama-sama menebarkan kebencian dan ketakutan.
Dan merasa harus sama-sama menyerang negara gitu dengan hal yang sama?
Saya pikir memang harus dipilah-pilah.
Siapa napiter yang betul-betul sebagai provokator, otak-otak di belakangnya.
Mereka yang masuk dalam napi yang memerlukan penanganan secara maksimal.
Tetapi siapa juga yang ikut-ikutan.
Orang yang merasa dia harus ikut.
Kalau tidak, dia menjadi ancaman diri dari kelompok tersebut sendiri.
Kita harus ingat ISIS dan Al-Qaeda juga membunuh sesama anggota mereka yang tidak mau mengikuti.
Jadi memang tidak bisa digeneralisir bahwa.
Semua taruhlah 100 lebih napiter yang terlibat itu.
Itu memang betul-betul ingin menyerang polisi.
Tapi harus kembali lagi PR daripada pihak kepolisian.
Untuk memilah-milah, melakukan intelligence lagi.
Tentang siapa sebenarnya otak di belakangnya.
Dan mungkin juga otaknya tidak berada di penjara.
Mungkin saja otaknya juga ada di luar.
Jadi transkripsi-transkripsi dari percakapan.
Dari komunikasi, bahkan finansial itu harus ditelusuri.
Untuk melihat sampai ke dalam.
Bagaimana pemetaan dari jaringan teroris yang berada di dalam penjara itu?
Sehingga kejadian seperti ini yang sebenarnya sudah dua kali terjadi di Makobrimob.
Itu tidak terulang kembali untuk ketiga kalinya.
Baik, berarti memang harus ditelusuri dari mana rantai komandonya begitu.
Pak ya. Pak Alto, ini kemarin kan juga yang viral.
Bagaimana mereka juga menyebarluaskan kegiatan mereka.
Dari dalam Makobrimob melalui live Instagram.
Begitu Pak. Bagaimana mereka juga sadar sosial media itu bisa sekali menyebarkan pesan-pesan teror.
Yang sedang mereka lakukan.
Sebetulnya bagaimana sih Pak cara mereka bisa menjaring ikatan dari teman-temannya?
Ataupun juga sesama jaringan terorisme yang ada di seluruh Indonesia begitu, Pak?
Memang kalau kita pelajari dari zaman Al-Qaeda sampai ke ISIS.
Itu ada perubahan marketing kalau dibilang dari ISIS.
Orang akan sangat bosan untuk duduk 2 jam mendengar ceramah tentang agama.
Tapi orang akan, terutama generasi muda mungkin usia 15 sampai 25-30 tahun.
Itu merasa akan tertarik untuk menonton video 10, 15, 20 detik yang dikemas ala Hollywood.
Jadi memang organisasi teror itu juga organisasi belajar.
Mereka belajar bagaimana marketing.
Mereka belajar bagaimana bisa mempengaruhi.
Massa dengan video-video dengan mempergunakan teknologi.
Jadi kita jangan tidak boleh menganggap remeh bahwa ini adalah orang-orang terbelakang yang tidak punya pendidikan.
Tapi ini adalah orang-orang yang sangat cerdas dan mengerti betul bagaimana penggunaan media massa.
Pak Alto, mengingat beberapa waktu lalu Wakil Presiden Republik Indonesia Pak JK juga sempat mengatakan
Ini Napiter ini apabila disatukan akan bikin universitas, apabila dipisah akan menjadi virus.
Jadi sebaiknya bagaimana Pak solusinya?
Sebenarnya memang harus dilihat kembali, seperti saya bilang tadi.
Harus diklasifikasi siapa pemimpinnya, siapa otaknya, siapa pemberi dana, siapa yang juga hanya ikut-ikutan saja.
Misalnya seorang pembunuh dari kelompok napiter itu mungkin perlakuannya akan berbeda dengan seorang yang dipaksa untuk membawa mobil.
Mereka harus diklasifikasi dan bagi napiter.
Napiter yang betul-betul masuk klasifikasi berbahaya itu harus diisolasi.
Sehingga mereka tidak menyebarkan virus itu kepada sesama napiter lain yang juga bisa disebarkan ke kalangan yang lebih luas.
Misalnya orang-orang yang masih dalam kelompok intoleran yang tidak masuk dalam napiter.
Yang kedua memang, ya, yang kedua saya pikir memang harus ada perubahan protap tentang bagaimana mendeteksi.
Dan juga bagaimana menangani napiter-napiter.
Saya pikir selama ini penanganannya itu mungkin masih belum maksimal.
Sehingga mereka masih bisa punya akses ke telepon, mereka masih bisa punya akses ke media massa.
Dan mereka bisa berkomunikasi dengan orang-orang di luar.
Nah, sebetulnya itu juga pertanyaan yang harus dikritisikan, Pak.
Bagaimana di dalam penjara dengan pengamanan yang begitu ketat bisa masuk alat-alat komunikasi seperti itu begitu, Pak?
Saya pikir itu PR bagi pihak kepolisian untuk melihat kembali bagaimana protap mereka.
Salah satu cara mungkin dengan melakukan rotasi yang lebih sering terhadap para penjaga atau orang-orang yang mengawasi napiter itu.
Sehingga tidak terbangun hubungan emosional yang tidak diinginkan antara napiter dan penjaganya itu.
Bukan berarti bahwa ada koalisi antara polisi.
Saya tidak mengatakan begitu.
Tapi saya pikir dalam keseharian mungkin kalau terlalu sering bertemu itu orang bisa jadi tidak was-was dan tidak waspada terhadap kondisi sebenarnya yang terjadi.
Mungkin bisa dikatakan menjadi akrab dan kenal begitu ya Pak ya.
Jadi tidak merasa harus terlalu mengawasi begitu menurut Anda?
Jadi memang harus diingat bahwa itu kondisinya tetap membutuhkan kewaspadaan yang sangat tinggi.
Dan kembali lagi, para napiter ini juga melakukan counter intelligence, counter surveillance.
Mereka juga mempelajari siapa sih yang menjaga saya gitu.
Jadi itu harus bisa dimitigasi dengan misalnya melakukan rotasi yang sangat sering.
Sehingga seseorang itu tidak harus sampai kecapean untuk menjaga para napiter ini dan menyebabkan terjadinya celah yang bisa dimanfaatkan.
Nah, Pak Alto, ini Pak Alto kan sekarang lokasinya berada di Irak.
Pak Alto melihat langsung bagaimana kondisi karakteristik teroris yang ada di sana.
Apakah ada benang merahnya dengan kondisi teroris secara umum yang ada di Indonesia?
Saya pikir ada benang merahnya, tapi juga enggak ya.
Yang pasti di Irak sini tidak ada program deradikalisasi.
Bagi mereka semua napiter itu, semua teroris yang masuk adalah orang-orang berbahaya dan sangat banyak itu mendapat hukuman mati.
Karena ini adalah siklus yang berulang.
Benang merahnya saya pikir bahwa memang masih ada ide-ide untuk mendirikan khilafah, ya, bukan cuma di Irak tapi juga di daerah lain.
Jadi memang apa yang terjadi di Irak ini turut membuat menjadi trigger bagi organisasi-organisasi yang ingin menggantikan Pancasila dan UUD 45 di Indonesia.
Untuk mau mengeksploitasi itu celah-celah yang terjadi, yang ada di Indonesia.
Pak Alto, yang terakhir singkat saja Pak Alto.
Ini video sudah banyak yang beredar di masyarakat.
Teror dan ketakutan pun sudah menyebar di mana-mana, Pak Alto.
Bagaimana menurut Anda masyarakat ini juga supaya bisa turut meminimalisir ataupun bisa ikut serta dalam penanggulangan terorisme, Pak Alto?
Yang pertama adalah masyarakat harus tidak boleh langsung percaya dari video-video yang beredar.
Yang kedua juga tidak perlu takut.
Karena ketakutan itu adalah.
Tujuan utama dari penyebaran media yang dibuat oleh kelompok teroris.
Yang ketiga, berkomunikasilah dengan orang-orang sekitar.
Kalau memang ada yang dicurigai, ada yang mencurigakan, laporlah kepada pihak-pihak yang terkait.
Oke baik, berarti tidak boleh apatis dan mulai bisa lihat kanan kiri di lingkungan sekitar.
Terima kasih banyak Pak Alto Labetibu sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.